Pejagal sapi kurban milik Presiden Joko Widodo mengaku memiliki persiapan khusus sebelum menyembelih.
Selain ukurannya, sapi jenis simental seberat 1,2 ton yang dititipkan di Masjid Al-Akbar Surabaya itu memiliki leher dan kulit yang tebal.
Sapi tersebut disembelih di area Masjid Al-Akbar, Surabaya pada 11 Juli 2020.
Imam Fauzi bukan kali ini saja dipercaya menyembelih sapi kurban milik Presiden Joko Widodo.
Dia mengaku sejak 2019 mendapatkan kepercayaan itu.
Namun tahun ini berbeda.
Pasalnya, sapi yang diberi nama Slamet itu berukuran lebih besar dan memiliki bentuk lebar yang tebal.
Ia mengaku mempersiapkan diri dan pisau khusus agar proses penyembelihan berjalan cepat sesuai syariat Islam.
Persiapan awal yang dia lakukan adalah.
Mengamati bentuk leher sapi seberat 1,2 ton itu.
Kemudian imam melihat pula posisi badan dan leher sapi ketika sudah digulingkan.
Pisau yang ia pakai pun lebih pendek dari pisau lain yang ditentengnya.
Teknik potong dan pisau yang dipilih menyesuaikan jenis dan posisi sapi.
Tak kurang dari satu detik, sapi kurban milik Joko Widodo berhasil disembelih.
Dan selain milik Joko Widodo, Imam juga dipercaya menyembelih sapi kurban milik Gubernur Jawa Timur Khofifah Indar Parawansa.